Yang sempat menimbulkan suasana yang kurang kondusif menurut berita pada hari Senin kemarin.
Hari ini saya baru mengadakan rapat koordinasi yang dihadiri oleh pejabat-pejabat utama dari Mabes Polri, Mabes TNI, Kemendagri, Kementerian PUPR, Gubernur Jawa Tengah, Kapolda Jawa Tengah.
Pangdam Diponegoro, Kabinda Jawa Tengah, dan sejumlah pejabat terkait.
Sebelumnya, siang tadi saya juga sudah mengadakan pertemuan tertutup dengan pimpinan Komnas HAM untuk mendiskusikan dan mencari informasi yang akurat tentang hal tersebut.
Terkait itu, maka saya.
Akan menyampaikan pernyataan pemerintah sebagai berikut.
Satu, semua informasi dan pemberitaan yang menggambarkan seakan-akan terjadi suasana mencekam di Desa Wadas pada hari Senin kemarin.
Itu sama sekali tidak terjadi sebagaimana yang digambarkan.
Terutama di media sosial.
Karena wadah.
Itu dalam keadaan tenang dan damai.
Terutama sekarang ini.
Yang tidak percaya boleh ke sana, siapa saja, itu terbuka tempat itu.
Yang kedua, situasi dan kondisi di Desa Wadas, Kecamatan Bener, Kabupaten Purworejo.
Sekarang ini normal dan kondusif.
Seluruh warga yang kemarin sempat diamankan.
Di Mapolres Purworejo juga sudah dilepaskan semuanya.
Sehingga saat ini semuanya sudah kembali ke rumah masing-masing.
Dan sama sekali tidak ada korban.
Atau penistaan atau penyiksaan.
Selanjutnya, pada proses pengamanan kemarin memang sempat terjadi gesekan di lapangan.
Gesekan itu hanya ekses dari kerumunan warga masyarakat sendiri.
Yang terlibat pro kontra atas rencana pembangunan.
Dan Polri hanya melakukan langkah-langkah pengamanan.
Di dalam gesekan antar warga itu.
Yang ketiga, kegiatan pengukuran tanah.
Oleh petugas dari Kanwil BPN Jawa Tengah.
Akan tetap dilanjutkan.
Akan tetap dilanjutkan dengan pendampingan pengamanan yang terukur.
Melalui pendekatan yang persuasif dan dialogis.
Seluruh tahapan kegiatan rencana penambahan.
Seluruh tahapan kegiatan rencana penambangan selama ini.
Dikoordinasikan dan menceritakan Komnas HAM.
Yang saya peroleh dari keterangan Komnas HAM.
Memang terjadi saling intimidasi di masyarakat sendiri.
Yang melibatkan dua kelompok warga yang berbeda.
Ada yang pro, ada yang kontra, seperti biasa.
selanjutnya apa yang kita lakukan
apa yang kita lakukan
Apa penyebabnya itu?
Yaitu tentang bendungan.
Rencana pembangunan bendungan atau Waduk Bener ini adalah program pemerintah pusat.
Yang merupakan salah satu proyek strategis nasional.
PSN yang berlokasi di Kabupaten Purworejo.
Provinsi Jawa Tengah.
Bendungan ini dibangun.
Untuk mengaliri lahan sawah sekitar 15.000 hektar.
Untuk pengadaan sumber air baku, sumber listrik, dan untuk mengatasi banjir.
Jadi bendungan ini pada dasarnya adalah untuk kepentingan rakyat.
Khususnya masyarakat Jawa Tengah dan sekitarnya.

Sudah dimulai sejak tahun.

Sebagian warga sudah setuju dilakukan penambangan batu andesit di Desa Wadas.
Untuk keperluan pembangunan bendungan itu.
Tapi memang sebagian lain masih belum setuju.
Karena itu agar penambangan dan pembangunan waduk ini lancar.
Dan terus didukung oleh masyarakat.
Gubernur Jawa Tengah akan melakukan dialog dengan warga Desa Wadas.
Yang masih menolak.
Rencana kegiatan penambangan.
Dengan difasilitasi oleh Komnas HAM.
Saya ingin tegaskan.
Penolakan sebagian masyarakat.
Itu tidak akan berpengaruh secara hukum.
Tidak ada pelanggaran hukum pada rencana.
Atau penambangan batu andesit di Desa Wadas ini.
Sebagian warga yang menolak.
Sudah pernah mengajukan gugatan ke Pengadilan Tata Usaha Negara.
Kasasi di tingkat Mahkamah Agung.
Gugatan itu ditolak.
Artinya program pemerintah itu sudah benar.
Kasusnya sudah lama inkrah.
Atau berkekuatan hukum tetap.
Instrumen yang disebut.
Analisis mengenai dampak lingkungan.
Tidak ada masalah di sini.
oleh sebab itu
Itu.
Agar masyarakat tidak terprovokasi.
Mempercayakan penyelesaian masalah ini.
Silahkan yang mau.
Terakhir sebelum saya ke sini.
Akan melakukan pengecekan.
Atau mendapat laporan tentang.
Terjadinya tidak patut.
Karena sekarang ini banyak sekali.
Medsos yang seakan-akan.
Ada orang diangkut.
Itu sudah kita cek semua.
Kenapa ada seperti itu?
Ada orang ribut di lapangan.
Ketika mau diamankan agar tidak ribut.
Lari ke rumah penduduk.
Ya diangkut dari rumah penduduk itu.
Pergi dari rumahnya.
Tapi diangkut karena dia lari ke rumah penduduk.
Bahwa di dalam.
Kerumunan seperti itu.
Terpaksa ada tindakan-tindakan yang agak tegas.
Mungkin tidak bisa dihindarkan.
Tapi tidak ada satupun letusan senjata.
Tidak ada satupun orang.
Silakan cek ke kantor polisi.
Cek ke Desa Wadas.
Cek ke rumah sakit.
Nah, kepada yang suka memframing.
Supaya menyadari bahwa Polri.
Bin dan Bais.
Punya alat untuk tahu.
Bahwa itu semua adalah framing buatan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan itu tadi.
Konferensi pers yang disampaikan oleh
Menko Polhukam Republik Indonesia.
Konfrontasi apa yang tadi disampaikan oleh Menko Polhukam.
Kepada rekan saya yang ada di Desa Wadas.
Apakah tadi Anda juga sempat mendengarkan?
Apa yang disampaikan oleh Menko Polhukam.
Bahwa memang situasinya di sana damai-damai saja.
Kemudian yang ditangkap itu hanya adalah provokator.
Padahal kenyataannya kita tahu 67.
Orang yang ditangkap itu ada anak-anak.
Dan juga orang tua.
Mungkin Anda bisa sampaikan apa yang terjadi di sana, Hendrawan.
Saya pikir sah-sah saja bila Profesor Mahfud MD Menko Polhukam.
Menyatakan bahwa kondisi di Wadas.
Saat ini dalam kondisi yang kondusif, baik-baik saja.
Namun kalau melihat kondisi saat ini,
Datangi hari ini di Desa Wadas.
Dengan beberapa waktu yang lalu ketika saya datang ke
Kondisinya sangat berbeda.
Dulu ketika saya datang ke Desa Wadas,
Saya menemui beberapa warga.
Dan mereka sangat ramah menanggapi kami.
Dan banyak warga yang berada di jalanan.
Untuk kita sapa.
Namun untuk kondisi hari ini.
Setelah atau pasca penangkapan
Atau 67 orang versi LBH kemarin.
Yang kemudian sudah dibebaskan.
Kondisinya sangat berbeda.